Aku berjanji akan mengabdikan seluruh hidup dan cintaku untukmu, Kanda.
Hamba ingin pulang untuk merawat anak hamba yang sedang sakit.
Tidak, tidak boleh.
Jauhkan tangan kotormu dariku.
Aku bilang tidak, tidak.
Cepat kembali bekerja.
Ada apa ini?
Mengapa paman ini menangis, Rai Kenting?
Hamba hanya ingin diizinkan pulang.
Untuk merawat anak hamba yang sedang sakit keras.
Kau boleh pulang dan merawat anakmu.
Tidak, tidak boleh.
Jika dia meninggalkan istana.
Itu berarti dia meninggalkan kewajibannya dalam mengabdi terhadap kerajaan ini.
Apakah Yunda tidak mengerti?
Aku sangat mengerti tentang pengabdian kepada negara itu, Rai.
Tapi yang aku tekankan di sini.

Emban juga manusia.
Dan seharusnya kita juga berperi kemanusiaan.
Ada sedikit uang untuk membawa anakmu ke tabib.
Terima kasih banyak, Gusti Ratu.
Kenapa Yunda terlalu lembek?
Sebagai petinggi kerajaan.
Kau harus bijak.
Orang bijak akan dihargai.
Terserah Yunda saja.
kemudian ibunya t m mongkl
Lumpur ini membuatku tidak bisa bergerak.
Aku tidak bisa melakukan jurus.
Aku bahkan sudah hampir tidak bisa bernapas.
akhirnya aku bisa mendapatkannya

Kamar ini banyak menyimpan kenangan.
Kanda sangat beruntung.
Bisa memiliki istri sepertimu.
Kanda akan selalu setia padamu.
Kalau Kanda tidak bisa menepatinya.
Biarlah kita nikmati apa yang terjadi saat ini.
Jadi istri Kanda Prabu.
Adalah kebahagiaan terbesar untuk.
aku akan lupakan
Mengabdikan seluruh hidup dan cintaku untukmu, Kanda.
Maafkan aku yang tidak bisa menepati janjiku.
Aku sudah berjanji untuk mengabdi kepadamu, Kanda.
Aku akan membayar kesalahanku itu, Kanda.
Akan kulepaskan Rai Subang Larang dari cengkraman siluman buaya putih.
Kita.
Anak.
Bodoh. Kau pikir kau bisa lari dari kejaran?

Aku
Hahaha.
Ternyata.
Ke mana mereka pergi?
Aku kehilangan jejak mereka.
Bangunlah keponakanku.
Putraku.
Ada apa denganmu, putraku?
Ada apa dengan putraku, Raka?
Prabu terluka oleh Yudhakara.
Hamba Gusti Ratu.
Cepat panggilkan Prahasini untuk mengobati Gusti Prabu.
Ampun Gusti Ratu.
Tapi Nimas Prahasini tidak ada.
Bagaimana ini, Raka?
Ke mana Prahasini bodoh itu?
Bangunlah, Nanda Prabu.
Kau pasti kuat.
Bunda Ambedkasi.
Hendak pergi ke mana ibunda?
Aku diminta ayahandamu.